Allahu Akbar.
Presiden Joko Widodo bersama Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Serta putranya Kaesang Pangarep.
Melaksanakan sholat Idul Fitri 1442 Hijriah.
Di halaman Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada Kamis pagi.
Bertindak selaku imam sholat Idul Fitri Serda Ridwan Payopo.
Yang kesehariannya bertugas sebagai anggota tim Pampri dan 1 Grup A.
Pasukan Pengamanan Presiden Paspampres.
Salat Idul Fitri yang dilakukan Presiden Jokowi dan Ibu Negara.
Dilaksanakan dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan yang ketat.
Dengan melakukan pemeriksaan suhu tubuh dan menjaga jarak antar orang.
Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin melaksanakan sholat Id.
Di pendopo kediaman resmi Wapres Jakarta.
Khatib yang memimpin sholat adalah Ustaz Abdul Muiz Ali.
Selain sholat yang digelar terbatas.
halal bihalal digelar di dalam kota
Kediaman Wapres ditiadakan.
Sesuai surat edaran Mendagri tentang pembatasan kegiatan buka puasa bersama.
Dan pelarangan open house atau halal bihalal pada Hari Raya Idul Fitri.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan merayakan Idul Fitri bersama keluarga besar.
Di kediaman pribadinya di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan.
Usai sholat Id berjamaah, perayaan dilanjutkan dengan kegiatan internal keluarga.
Dengan mematuhi protokol kesehatan,
Anies berharap semoga Lebaran kali ini menjadi Lebaran terakhir dalam kondisi pandemi.
Jadi kami bersama-sama seperti anjuran untuk menghindari interaksi.
Menghindari pertemuan-pertemuan yang besar untuk kita sama-sama menjaga keselamatan.
Tadi saya sampaikan, kebersamaan selama Lebaran ini ditopang dengan keselamatan.
Karena kita sehat, kita selamat, kita bisa bersama-sama ini.
Sementara itu, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Ditemani sang istri Selvi Ananda.
Melakukan sholat Id bersama masyarakat Solo di Pendopo Balai Kota Solo.
Jemaah yang hadir merupakan perwakilan warga Solo yang diundang khusus oleh Pemkot Solo.
Protokol kesehatan dengan penggunaan masker dan jaga jarak antar jemaah.
Diberlakukan selama pelaksanaan sholat Id.
Tidak ada kegiatan, tidak ada kegiatan, di rumah aja.
Ya, ini di masa pandemi kita menahan diri.
Dulu lah, di rumah dulu aja.
Nanti halal bihalalnya secara daring aja.
Sementara itu, untuk mencegah penyebaran COVID-19,
Gibran meniadakan pelaksanaan open house dan halal bihalal.
Tim Liputan CNN Indonesia.